Resmi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Menko PMK Muhadjir Effendy.
Dan Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan akan membuka secara resmi kebijakan one way.
Situasi terkini di Tol Kalikangkung berdasarkan pantauan jurnalis Kompas TV Febriana Mila.
Bahwa volume kendaraan mulai terlihat meningkat.
Gerbang tol Kalikangkung terlihat.
Sudah mulai dipadati oleh pemudik.
Rekayasa lalu lintas one way ini diharapkan bisa menjadi cara untuk mengurai kepadatan arus balik.
Yang diprediksi akan mencapai puncaknya pada hari Sabtu dan hari Minggu pekan ini.
Kami masih akan terus memantau situasi terkini dan juga seperti yang terlihat di layar kaca, saudara.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Menko PMK Muhadjir Effendy, dan Kakor Lantas Irjen Aan Suhanan.
Akan resmi membuka kebijakan satu arah.
Dari kilometer 414 Tol Kalikangkung hingga ke kilometer 72 Tol Cipali.
Baik, mohon izin sebelumnya kami ucapkan selamat datang kepada Menko PMK, Menteri Perhubungan, Menteri PUPR.
Beserta seluruh rombongan dalam acara pembukaan one way arus balik dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Sampai dengan kilometer 72 gerbang tol Cikatama.
Baik, selanjutnya mohon izin berkenan untuk memegang bendera start karena kita akan memulai pelaksanaan one way arus balik.
Dari Kalikangkung menuju ke gerbang tol Cikatama.
Mohon izin sebelumnya kami bantu hitung mundur. Untuk wartawan sudah siap?
Ya, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Perjalanan satu jalur ke arah Jakarta dengan ini saya nyatakan resmi dilaksanakan.
Kami bantu hitung? Ya, silakan dihitung. Baik, mohon izin kami bantu hitung mundur. 5, 4, 3, 2, 1.

One way arus balik dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung Semarang menuju kilometer 72 gerbang tol Cikatama dimulai.
Ya, Saudara, secara resmi Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, Menko PMK Muhadjir Effendy.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono dan Kakor Lantas Polri Irjen Aan Suhanan resmi membuka one way atau satu arah di Tol Kalikangkung kilometer 400.